Mereka udah balik duluan.
Lo yang sabar ya.
Gue tahu kok.
Jadi orang lain itu emang gak gampang.
Kalau gitu lo harus temenin gue.
Biar gue gak galau lagi.
Pokoknya kita harus ngedate hari ini.
Gue gak mau dengar kata enggak dari lo.
Nathan lebih milih curhat sama Salma dibanding gue.
Mana?
pak pak pak

Pak, Pak, Pak.
buruan pak buruan
yaiyi pak ya mbak
Pak.
mbak mbak mbak
mbak mbak mbak
Buruan.
mbak mbak mbak
mbak mbak mbak
Ye.
Ya, Pak, ya, Mbak.
Mas, teleponnya diangkat dong.
Dari tadi bunyi terus.
Siapa tahu penting.
Tuh, nyala lagi kan?
Angkat, berhenti aja dulu di depan.
Akhirnya kamu angkat juga telepon aku.
Ada apa lagi sih?
Kan semuanya udah diberesin di kantor.
Mas, aku bener-bener gak terima.
Kamu lebih memilih Meli daripada aku.
Aku akan lakukan apa pun.
Supaya aku balik lagi sama kamu, Mas.
Kamu tahu kan kalau aku ini orang yang nekat?
Sekarang juga kamu lihat.
Ke jembatan yang akan kamu lewati.
Kamu udah lihat kan?
Kalau kamu nggak mau.
Dihantui dengan rasa bersalah.
Kamu harus tolongin aku sekarang juga.
Dari kantor kok.
Ada staf kantor yang nggak bener.
Yaudah, kita langsung ke sana aja ya.
Apa bener ya gue lagi ngedate sama Nathan?
Diem di tempat lo.
Salma.
Kenapa sih gue?
Selalu aja ketinggalan satu langkah.
Mbak, mbak, mbak.
Mbak, mbak.
berapa sih mbak
Nih, ambil kembaliannya.
Pak, lain kali kalau minta bayar tuh nggak usah teriak-teriak kali.
Siap. Makasih, Mbak.
Goceng, Mas. Cuma bayar goceng, ada kesempatan. Bang, mancing, Bang.
Lo suka warna apa, Sal?
Biar gue menangin buat lo.
Goceng, pakai kecepatan. Oke, Pak.
Lu duduk manis di sini.
Dit, makanya penyesalan itu selalu datangnya terakhir.
Kalau di awal itu namanya pendaftaran.
Tahu lo, Kak. Jadi laki tuh harusnya beranian dikit.
Dong, kayak gua, pede abis.
Ya udah gue diem.
Mana nih si Nathan?
Ini biasanya dia nongkrong daerah sini nih.
Kagak.
Apaan sih, Dit?
Kepada mereka sih?
Kita cabut, Dit.
Udah, langsung udah.
Gak keren lu pada.
Bang, itu teman-teman Nathan, Bang.
Wah, berhenti lo.
aduh berhenti lo
Sih? Kalian.
Kok mukanya panik?
Keluar, keluar, keluar.
Gak mungkin.
Dasar.
aduh eh lho
Aduh.
Lo ngapain di sini?
Ya, gue juga nyari mereka.
Gue udah temennya.
Yaudah cari bareng yuk. Hah?
Lo tegang ya, Sal?
Lo tenang aja, gue pasti berhasil kok.
Mereka berdua tuh ke mana sih?
Gue nggak tahu.
Kaki gue udah pegel nih.
Coba kita cari ke arah sana dulu deh. Yuk.
Yes, gue berhasil, Sal.
Ini buat lo.
Apa sih yang gak gue lakuin buat lo, Sal?
Yaudah, kita jalan lagi aja yuk.
Mas, tadi tuh ngapain sih kamu pakai belok ke jalan yang lain?
Yang ada kita kesorean kan sampai rumahnya.
Ya, gak apa-apa lah.
Kan kita udah lama gak jalan berduaan, Mel.
Kamu tunggu di sini sebentar ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.